Kepanikan ini terjadi di depan posko pengungsian SDN Supiturang 4.
Pronojiwo, Lumajang, Jawa Timur, Kamis siang.
Warga yang tengah membersihkan rumahnya
Langsung berhamburan ke Jalan Raya Pronojiwo.
Yang berjarak 3 km dari rumah mereka.
Petugas juga meminta semua relawan yang sedang mengirim bantuan logistik.
Untuk kembali ke posko yang lebih aman.
Beberapa warga juga sempat terpisah dengan keluarganya.
Saat kepanikan terjadi.
Sebanyak 3 dusun di Desa Supiturang
Kecamatan Pronojiwo yang terdampak paling parah erupsi Gunung Semeru.
Tiga dusun tersebut yakni Dusun Umbulan,
Dusun Gumukmas, dan Dusun Kamara.
Sedikitnya 500 jiwa lebih yang saat ini sedang mengungsi.
Ke tempat yang lebih aman di Desa Supiturang tersebut.
Beginilah video amatir yang memperlihatkan derasnya banjir lahar Gunung Semeru.
Yang menerjang daerah aliran Sungai Leprak.
Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang pada Kamis.
Aliran lahar meluber ke perkampungan warga dan jalan nasional. Mampir, lur, nang dalan Kebon Deli, nang masjid.
Puluhan rumah di Kampung Renteng, Desa Sumberwuluh,
Terendam material vulkanik yang berasal dari Gunung Semeru.
Banjir lahar ini terjadi setelah kawasan Gunung Semeru.
Diguyur hujan dengan intensitas tinggi.
Yang sangat lebat sehingga mengakibatkan aliran air yang turun dari atas.
Kembali meluap menerjang di Dusun Kamarkajang ini.
Kita buat tanggul sementara agar luapan air tidak bertambah luas.
Ke area pemukiman di Dusun Kamarkajang ini.
Petugas dari kepolisian dan TNI serta BPBD melakukan evakuasi warga.
Yang sempat kembali ke rumah untuk kembali ke posko pengungsian.
Tim Liputan CNN Indonesia.